Masa gue dikasih SP2 sama HRD, bukannya belain gue, malah.

Saya di Pondok Pelita. Untuk alamatnya ada di meja saya. Baik, Mbak. Nanti kalau ada yang penting akan saya kirim ke Pondok Pelita.
Kalau ada apa-apa langsung telepon ya. Siap, Mbak. Jadi Jessica nggak di apartemen? Nginep di Pondok Pelita? Kenapa? Jessica! Ya. Mbak Jess, saya udah dekat kantornya.
Kenapa sih nginep di Pondok Pelita? Kenapa nggak di apartemen kamu aja biar bisa deket gitu sama Randy?
Kan itu tujuan kamu.
Kenapa jadi menjauh gini sih?
Tapi aku cuma pengen jaga anak-anaknya Mbak Andin aja sama Mas Al.
Karena kan Andin lagi sakit di rumah sakit.
Mas Al juga bantuin jagain Mbak Andin.
Dan di rumah Pondok Pelita hanya ada Tante Rosa.
Dan yang menjaga anak-anak.
Hanya Suster Mirna.
Miss Kiki kan juga lagi pulang kampung.
Kasian kalau Suster Mirna jagain Askara.
Jagain Reina juga.
Ya, jadi saya di sana mau bantu-bantu aja handle anak-anak gitu.
Aneh banget sih.
Ngapain Jessica jagain Rena sama Askara?
Cari muka banget kayaknya.
Ada tujuan lain supaya perusahaannya bisa gabung sama perusahaan Aldebaran.
Gue juga bisa sih.
So jagain Rena dan Askara.
Biar keuangan gue juga aman.
Kalau Al lihat gue juga berbaik hati sama anak-anaknya.
Biar gue bisa jaga anak anaknya Al dan Mbak Andin.
Anaknya Mbak Andin dan Nino.
Kamu kenapa melamun di sini?
Lebih baik karena ini masih jam kerja juga.
Kamu balik ke meja kamu.
Sebuah workshop perusahaan mebel Chandra Wijaya Furniture di Malang habis dilahap api.
Api menghanguskan 1 hektar lahan workshop perusahaan mebel tersebut.
Api baru bisa dipadamkan setelah semuanya habis terbakar.
Kerugian yang mencapai miliaran rupiah membuat perdagangan saham CV Chandra Wijaya Furniture anjlok.
Itu kan perusahaannya Nino.
Mama sedih banget, no.
Karena satu persatu peninggalan papa sekarang habis, no.
Udah gak ada yang tersisa lagi buat kita, No.
Mama tuh sedih banget kalau udah begini, Noh.
Aku akan berusaha sekuat aku, Ma.
Untuk mengembalikan semuanya.
Apalagi kalau sampai perusahaan kamu juga diambil, Noh.
Ya Allah, gimana kita dong?
Maaf Pak Nino, semuanya habis terbakar.
Kami sudah selesai menginventarisasi.
Tapi tidak ada yang tersisa.
Ini saya juga lagi on the way ke airport.
Nanti setibanya di Malang kita ketemu.
Bapak ditunggu di kantor hari ini.
Ada meeting bersama tim yang udah disiapkan, Pak.
Tolong di reschedule ulang.
Sampaikan permintaan maaf saya.
Ini saya harus berangkat ke Malang sekarang juga karena.
Workshop mebel papa saya kebakaran.
Sekali lagi tolong sampaikan.
terima kasih pak
terima kasih pak
Oke.
Terima kasih.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Ya, dan yang terakhir ya.
Itu kepala saya dipukul pakai batu.
Untungnya kamu selamat ya.
Harusnya kamu lebih hati-hati, Al.
Kamu kan juga belum sembuh benar.
Ya, saya sih memang.
Gak ada kepikiran apa apa soalnya, Pak.
Karena yang ada di pikiran saya.
Karena orang itu yang sudah.
Mengancam Andin kan?
Terus mama kamu udah tahu?
Sampai kamu masuk rumah sakit kayak gini.
Mama jangan sampai tahu dulu lah.
Nanti aja kalau saya udah pulang.
Saya cerita sendiri di rumah.
Mana sekarang lagi nggak ada orang yang.
Buat ngegantiin ngejaga Askara kan?
Sementara mama kamu pasti.
Kalau sampai tahu.
Pengen cepet cepet ke sini.
Ngeliat kondisi kamu.
Saya bawakan baju ganti buat Bapak.
Ya, yang tadi beli di butik kan?
Ya, betul, Pak.
Maaf Pak, saya mau tanya.
Saya penasaran.
Bagaimana Bapak bisa mendapatkan motor?
Untuk mengejar penjahat itu, Pak.
Ya tadi saya tuh.
Minjem motor tukang ojek yang ada.
Di depan pengadilan.
Saya sampai lupa ini.
Tadi saya minjem motornya tuh.
Bilangnya cuma sebentar.
Untuk ngejar penjahat.
Aduh, gimana ya?
Ren, kamu tolong balik lagi ke pengadilan ya.
Tolong cari tukang ojeknya, namanya kalau nggak salah.
Kalau nggak salah Narman.
Coba aja tanya pokoknya tukang ojek di situ.
Yang tadi motornya saya pinjem.
Kita ada uang gak sih buat ganti motornya?
Oh, ada, Pak.
Setelah beres semuanya.
Mungkin untuk saat ini saya standby dulu di sini.
Papa mau ngasih tau juga.
Kita dirawat di rumah.
Papa udah ngomong sama dokter.
Dan dokter bilang.
Andin masih harus bed rest.
Apa nggak lebih baik Andin?
Masih tetap di rumah sakit ya?
Sebetulnya begitu, cuman.
Andin kalau di sini kan kepikiran anak anak terus.
Kepikiran Rena, kepikiran Askara.
Ini juga jadinya.
Gak bagus buat Andin. Nah.
Dokter tadi bilang.
Selama dia benar-benar istirahat total, bed rest, nggak apa-apa.
Saya coba bicara dulu sama Andin ya.
Siapa tahu saya bisa bujuk Andin untuk.
Tetap stay di rumah sakit dulu.
Sampai bener-bener pulih baru pulang.
Ren, kamu tolong ya langsung ke pengadilan aja deh.
Baik, Pak, tapi.
Gak usah kepikiran.
Baik kalau gitu, Pak. Silakan, Pak.